Kita beralih ke informasi lainnya.
Di hari kedua, KPK memeriksa 24 mantan dan anggota DPRD Sumatera Utara.
Serta pejabat aparatur sipil negara di kantor Kejaksaan Tinggi Sumatera Utara.
Dengan jumlah itu KPK sudah memeriksa 44 orang.
Sebagai saksi bagi 38 tersangka mantan dan juga anggota DPRD Sumut.
Dalam kasus korupsi dan gratifikasi dari mantan Gubernur Gatot Pujo Nugroho.
Di hari kedua pemeriksaan terhadap mantan dan anggota DPRD Sumatera Utara,
Serta pejabat ASN dibagi dalam dua gelombang.
Pemeriksaan difokuskan pada anggota DPRD Sumatera Utara periode 2014.
Tahap pertama, KPK memeriksa 12 orang sejak pukul 9 pagi hingga 1 siang.
Saksi merupakan anggota DPRD Sumatera Utara saat ini.
Enam orang berasal dari Partai Golkar, yaitu Samsul Bahri Batubara,
Mukhrid Nasution, Putri Susi Melani Daulay, Yasirido, Fernando Simanjuntak, dan Sampang Malem.
Tiga saksi dari Partai Gerindra yaitu Ari Wibowo, Sri Kumala, dan Aji Karim.
Serta anggota DPRD dari PDIP, Janto Gusamanik.
Satu saksi merupakan mantan anggota DPRD Sumatera Utara dari Partai Demokrat Khairul Fuad.
Gelombang 2, KPK kembali memeriksa 12 saksi lainnya dari pukul 2 siang hingga pukul 5 sore.
Seorang di antaranya adalah aparatur sipil negara.
Yang pernah bertugas di Sekretariat Dewan Rasadi.
Mereka diperiksa KPK sebagai saksi bagi 38 tersangka dalam kasus korupsi.
Dan gratifikasi dari Gubernur Sumatera Utara Gatot Pujo Nugroho.
Senilai 61,8 miliar rupiah. Seputar yang.
Teman-teman yang baru. Itu aja. Oh, berarti kasusnya untuk yang baru ya, Bang? Ya, bukan yang lama. Bukan untuk anggota dewan Yang baru yang kemarin yang tersangka ada beberapa orang. Itu penetapan atau pengesahan APBD aja atau ada yang lain-lain lagi, Bang? Tetap masih tetap interpelasi, APBD dan KPJ.
Sama saya nggak dipertanyakan.
Kalau sama saya yang ketiga.
Ini. Bang, interpelasi.
Hingga Rabu siang, KPK telah memeriksa 32 mantan dan anggota DPRD Sumatera Utara.
Serta pejabat dan ASN di Sekretariat Dewan.
Staf khusus DPRD, serta pihak lain yang diduga terlibat dalam kasus korupsi.
Maksudnya pada hari ini kita sudah konfirmasi ke pihak KPK bahwasanya.
Hari ini pemanggilan saksi itu.
Ada 24 orang, 24 orang saksi.
Dengan catatan dibagi dua shift.
Shift pertama mulai dari jam 9 sampai jam
Itu ada 12 orang.
Setelah nanti 12 orang, shift kedua 12 orang ke depannya.
Jadi untuk sampai dengan sekarang pemeriksaan saksi itu ada 12 orang.
Sebagian besar.
Ada anggota dewan, mantan anggota dewan.
Di periode tahun 2009 sampai 2014 dan 2014 ke
Sejauh ini udah berapa saat ini diperiksa, Bang, dari semalam? Untuk hari ini ada 12 orang.
Jadi sampai dengan hari ini jumlah saksi itu ada 32 orang.
Di hari pertama, KPK menerima pengembalian uang sekitar 350

Sebelumnya, 30 mantan anggota DPRD Sumatera Utara.
Telah mengembalikan uang sebanyak 3,7 miliar rupiah.
Uang tersebut telah disita sebagai bagian dari berkas perkara penyidikan.
Sejauh ini sekitar